Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo yang diusung oleh Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDI Perjuangan dan Partai Persatuan Pembangunan atau P3 mengatakan.
Akan melakukan safari politik di hari libur karena masih bertugas sebagai Gubernur Jawa Tengah.
Hal itu disampaikan Ganjar saat menghadiri pertemuan antara P3 dan PDI Perjuangan untuk membahas pencapresannya di Pilpres 2024 pada Minggu.
Pertemuan yang dihadiri oleh Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dan pelaksana tugas Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono tersebut.
Membahas visi dan misi tahun 2024 hingga 2029 dan perumusan tim gabungan pemenangan Ganjar.
Kemarin ada acara di Makassar, saya mampir ke DPD, PDI Perjuangan, kemarin ke Banten, disambut juga dengan DPD.
Mungkin tanggal 6.
Insya Allah nanti ke Jawa Timur dengan DPD Rakerda dulu.
Jadi kami konsentrasi, konsolidasi partai, pasti ada pokmas-pokmas yang nanti minta disinggahi, yaitu itu.
Tapi karena saya masih jadi gubernur, tentu saya harus bisa membedakan waktu, tugas, fungsinya.
Maka di hari libur insya Allah kita akan jalan, tapi selebihnya kan saya masih ditugasi untuk membereskan PR-PR saya di Jawa Tengah.